Sejak kapan kamu mikirin dosa?
Kemarin-kemarin kamu ke mana aja?
Kamu pikir enak kali jadi istri kedua.
Kamu pikir senang jadi istri kedua?
Kamu justru akan diteror terus-menerus oleh istri pertamanya Maulana.
Aku yakin Bang Maulana bisa bersikap adil.
Saya akan bersikap adil nih.
Banyak sekali pelacur yang keluar dari tempat ini.
Dan tiba-tiba mereka menikah jadi istri kedua.
Tapi apa buktinya?
Mereka cuma dibohongin aja.
Pelacur itu akan selalu jadi sampah masyarakat.
Mami nggak usah mikirin itu.
Saya bisa bawa Farida ke daerah yang orang lain tidak tahu masa lalunya.
Kamu itu jangan pernah ngajarin saya ya.
Saya lebih berpengalaman daripada kamu.
Jadi kamu jangan pernah bermimpi.
Saya serius, Mi.
Sekarang juga kamu keluar dari tempat saya sebelum saya panggil orang-orang saya untuk mukulin kamu.
keluar keluar keluar
Keluar kamu, keluar kamu.
Sama Farida.
Kamu itu akan bikin bangkrut usahaku, tau gak?
Dasar laki-laki nggak berguna.
Kamu jangan pernah bermimpi jadi perempuan baik-baik.
Sekali pelacur, tetap pelacur.
Dan kalau kamu berani pergi.
Dari saya.
Aku akan bunuh kamu.
Dan kamu jangan pernah coba-coba lari dari aku.
Sekalipun ke lubang semut, akan aku cari kamu.
Cepat ambil tas kamu.
Kita kabur sekarang.
Engkau Maha mengetahui apa yang terbaik untuk setiap manusia.
Setiap umatmu ya Allah.
Engkau telah memberikan jodoh padaku setelah berpisah dengan Maulana.
Tapi Engkau memberikan cobaan kembali untukku, ya Allah.
Mas, perginya jangan lama-lama ya.
Ini kandungan udah berontak terus pengen brojol.
Saya cuma antar barang ke Cirebon.
Mudah-mudahan kamu tidak brojol duluan ya.
Saya berangkat dulu.

Hati-hati jalan.

Mana?
Mas Parlan kok belum pulang-pulang?
Ada apa, Nduk?
Gelasnya jatuh, Bu.
Ya, nanti Ibu aja yang beresin.
Kamu istirahat aja di kamar, ya.
Sebentar lagi juga suamimu pulang.
Mudah-mudahan gak ada apa-apa ya, Bu.
Ya, ya.
Bu, Mas Parlan datang. Ya, Bu aja buka.
Apa benar ini rumah Ibu Farida?
Saya Farida, Pak.
Suami ibu mengalami kecelakaan.
Bagaimana keadaannya, Pak?
Maaf, Pak Parlan meninggal saat kecelakaan.
Kita serahkan saja dengan Gusti Allah.
Ibu kenapa nangis?
Tadi matanya ibu nggak enak, terus ibu kucek.
Jadi ya gini deh, jadi berair.
Ibu ingat masa lalu ibu ya.
Semua orang itu punya masa lalu.
Baik atau buruknya.
Itu udah jadi bagian dari hidup kita.
Ibu gak usah nyesel.
Sekarang ini semua kita jadiin pelajaran.
Terima kasih ya, Nak.
Kamu memang anak yang baik.
Ibu takut aku malu sama pekerjaan ibu yang dulu ya?
Yang mesti ibu tahu.
Intan gak akan pernah malu.
Kecewa ataupun sakit hati gak akan, Bu.
Ibu adalah wanita yang hebat.
Yang ngidupin Intan sendirian.
Sampai akhirnya Intan bisa jadi kayak gini sekarang.
Iya, nak. Ibu.
Udah, Bu, biarin aja.
Adit, kok bisa ke sini?
Emang aku nggak boleh main ke sini?
Aku kan juga pengen tahu rumah kamu.
Masa kita ketemu di jalan terus?
Jadi maaf banget kalau nggak bisa nemenin.